Sejak awal pekan lalu, kondisi Pantai Kuta Bali terlihat berbeda.
Sejumlah pohon peneduh yang ada di pinggir pantai dari depan kantor Satgas hingga Pasar Seni Kuta bertumbangan.
Hal ini diakibatkan abrasi cukup parah yang terjadi di sepanjang sekitar 1 km Pantai Kuta.
Sejumlah pihak yang biasa beraktivitas di pantai ini pun mengaku khawatir.
Salah satunya adalah pengelola konservasi penyu.
Pasalnya jika abrasi terus terjadi akan berdampak pada
Kawasan penetasan telur penyu.
Selain itu, pengunjung pantai juga mengaku was-was ketika harus bersantai di bawah pohon.
Mengingat akibat abrasi ini banyak juga pohon yang miring dan nyaris tumbang.
Ini mungkin yang cukup parah ya, jadi banyak pohon-pohon yang tumbang di Pantai Kuta.
Terus ini kira apa sepanjang berapa kilo?
Kalau yang kita amati sih di sekitar sini aja nih udah sekitar 1 kilo di sini.
Di dekat konservasi ini ya.
Ini yang paling terdampak di sini mungkin ya kalau dilihat di sepanjang Pantai Kuta.
Karena sebelumnya kan masih banyak pohon, sekarang yang pohon yang terluar sudah roboh semua.
Ya, saya agak khawatir sih, udah beberapa hari ini saya lihat belum ada ini dari pemerintah daerahnya.
Takutnya anak saya misalnya saya main-main di sini kerobohan sama pohonnya kayak gitu.
Instansi terkait di Kabupaten Badung segera melakukan penataan ulang di kawasan Pantai Kuta yang mengalami abrasi.
Nandang Astika, Kuta, Bali.